Ketua Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo mengimbau masyarakat agar melakukan karantina mandiri setelah bepergian selama masa libur Lebaran 2020.
Ia juga berharap posko penanganan COVID-19 berperan mendorong masyarakat melakukan karantina mandiri di kediaman masing-masing sebelum kembali pada rutinitas.
Hal ini disampaikan oleh Doni dalam konferensi pers setelah menghadiri rapat terbatas di Istana Kepresidenan Jakarta Senin siang.
Belajar dari pengalaman masa libur panjang sebelumnya, jumlah kasus COVID-19 selalu melonjak berkisar 78 hingga 119% dengan angka kasus kematian 46 hingga 75%.
Karena itu kesadaran kolektif dan sosialisasi para pemimpin komunitas kepada masyarakat setempat menjadi penting dilakukan untuk mengendalikan laju penularan COVID-19.
Kita semua sudah cukup banyak pelajaran, pengalaman dari apa yang terjadi.
Pada periode sebelumnya.
Oleh karenanya, Bapak Ibu sekalian, yang perlu kita perhatikan sekarang adalah bagaimana agar kasus ini tidak melonjak.
Salah satu faktor utamanya adalah melakukan program karantina secara mandiri bagi mereka yang kembali dari bepergian.